Sementara itu Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono melakukan pantauan udara jalur tol Trans Jawa yang dijadikan jalan fungsional selama masa mudik Lebaran.
Pantauan udara ini dilakukan dengan menggunakan heli milik Polri.
Heli terbang dari Bandara Ahmad Yani Semarang menyusur ruas tol Semarang Batang.
Untuk titik Semarang terdapat masjid yang masih berada di tengah ruas tol dan belum dilakukan pembongkaran.
Sedangkan untuk di daerah Kendal sampai perbatasan Batang, terdapat beberapa lokasi jalan yang masih berupa tanah dan belum dicor.
Khusus jembatan Kalikuto yang ada di perbatasan Kendal Batang tampak belum tersambung dan ini menjadi perhatian khusus meski pihak Kementerian Pekerjaan Umum menjanjikan bisa dilalui pada H-
Rekayasa sementara arus mudik dari Jakarta yang masuk ke tol Brebes dapat langsung menuju ke tol fungsional Batang.
Namun nantinya akan dikeluarkan di Green.
Gasing dan masuk tol fungsional lagi di Kalikuto. Tadi memang yang masih belum tersambung ada jembatan Kalikuto ya.